Seorang pria yang diduga menjual senjata api kepada Zakiah Aini, seorang terduga teroris yang menyerang markas besar Polri pada akhir Maret lalu, berhasil ditangkap di Aceh pada Kamis malam.
Dan Sabtu siang, tersangka tiba di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ini dia Muhsin Kamal alias Imam Muda yang diduga menjual senjata kepada Zakia Aini yang ditembak mati oleh petugas kepolisian.
Saat menyerang markas besar polisi Republik Indonesia.
Kamal datang dengan pengawalan ketat oleh tim Densus 88 anti teror dan aparat kepolisian Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Menurut Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Argo Yuwono, Zacky Aini membeli senjata api dari Kamal yang berdomisili di Banda Aceh secara online.
Setelah mendapatkan informasi yang cukup lengkap, tim Densus 88 Anti Teror Banda Aceh langsung melakukan penangkapan terhadap
Terduga di Syiah Kuala Banda Aceh pada Kamis 1 April lalu.
Muhsin Kamal dibawa ke Mabes Polri Jakarta untuk pemeriksaan lebih lanjut.